Nyari air yang paling dalam. Kagak salah lagi, ini pasti dalam nih.
Penasaran banget gua. Itu si Ipan nih. Eh, Pan, lu ngapain di situ lo? Kagak, kagak Pak Demang. Wah, lu mau nyolong lele gua lo.
Ya, dibilang kagak. Cuma numpang cuci kaki. Pergi nggak lu?
Woi.
Cek, cek, cek, cek, cek.
Maling.

Waduh, waduh, waduh. Lu biang keroknya.
Emang.
Sorry, kagak tahu. Kagak tahu, kagak tahu. Ini aja.
Di bak mandi gua lagi.
Ayo balikin nggak? Gila,
Aja aku manuk lah.
Seri.
Suri. Itu.
Bini gua.
Tarik aja, Pak.
Bukan muhrimnya. Muhrim.
Diam, diam, diam.
Buka.
Lagi.
Ini gua.
Kolor hijau. Kolor hijau dong.
anggur gini buah
Makan deh tuh. Sekarang serahin sama tenang aja, Mak. Tenang. Serahin sama
Be, mau diapain, Be?
Hancurkan. Jangan.
Hancurkan.
Palanya, palanya.
Ah.
Ya Allah, kesian amat tuh orang.
Puing-puing lo.
Udah tahu air itu mahal, malah mandi di tempat orang. Kurang ajar.
Ampun.
Ya, ilah timbang mandi gitu dong, pelit banget.
Masjid mandi ngabisin air masjid lu.
Wudhu itu sholat.
Oh, ampun dah, habis dah badan gua pada remuk.
Gara-gara sepatu, kurang ajar.
Untung semua ritualnya udah beres gue kerjain.
Ini kudu dibuang di mana ya?
Kata dukun, ini kudu dibuang di tempat yang paling tinggi.
Terus di air yang paling dalam.
Sama di tempat yang rame.
Di sini nih.
Kayaknya tempatnya udah tinggi banget nih.
Sesuai apa yang diomongin sama dukun.
Sim terima kasih sim.
Simpak main di lot.
Tengok ayam betelor lor.
Lori jalannya laju ju.
Ngitung duit seperak.
Jatuh ntar lu.
Kalau jatuh lu nyungsep lo.
Engkong nggak usah ikut campur.
Ah, udah tua juga.
Gimana engkau kagak ikut campur ini?
Ya, ya, ya, orang.
Kagak ada rambutannya, pelit banget timbang dinaikin doang.
Ya ilah.
Hei, Kong.
Habis.
Tembak aja udah nih.
Main tembak aja.
Ya, emang kita celepuk apa?
eh di kiri di kiri
Nyari air yang paling dalam.

Eh, Pan, lu ngapain di situ lo?
Kagak sama Demang.
Wah, lu.
Ibu.
nyerasa rumi suruh dua
Banyak.

buat tembak mulutnya
Kenapa, kenapa, kenapa? Istighfar.
Dia mau nyolong lele gua.
Jangan, jangan ditembak, jangan dibunuh.
Kalau dia mampus, Pak Demang juga masuk penjara. Repot kan?
Iya juga lo ya, sampai ngurusin harta benda gue.
Udah makanya kalau harta benda.
Gampang bisa aneh kreditin. Masih ada cara lain yang lebih halus.
Kayaknya buang di sini aja nih sepatu nih.
Gue yakin kagak balik lagi lo.
Diminum, dihabisin ya.
Terima kasih.
Sim, sim, simpak daun rambutan.
Sepatu bikin pusing.
Jauhin dari setan.
Buang sepatu nang kana, buang sepatu nang kene.
uh ini buat kau
Ini buat kamu.
Ya Allah, ini daganganku kok bisa ada tanda. Daganganku jadi hancur.
Aduh.
Beres semuanya aman, man, man.
Ini pasti kerjanya si kampret itu.
Nah, itu dia.
Waduh.
Tuh sepatu nyusahin banget aja balik.
Aku benar-benar.
Ampun, Pak Kayune.
Ini sepatu buat Cepot aja ya. Ya udah. Lu maunya.
Jauh sono. Waduh, sepatu.
Bang, bakso satu.
Jangan pakai lama.
Nih, ada kue nyasar tuh. Keren ya.
Alah, koboi seram itu aku bisa kerjain.
Udah adem kali di bakso nih.
Enak nih kayaknya bakso nih.
Makan tuh batu.